Mudik untuk berkumpul bersama keluarga saat Lebaran merupakan momen yang dinanti-nanti.
Apalagi 2 tahun terakhir pemerintah melarang mudik Lebaran.
Salah satu kelompok pekerja yang akan mudik adalah para asisten rumah tangga atau ART yang merantau di kota-kota besar.
Tanpa ART, para ibu rumah tangga di perkotaan harus menyelesaikan berbagai pekerjaan rumah sendiri.
Mulai dari membersihkan rumah, memasak, mencuci, dan lain-lain.
Siska, ibu dua anak di Jakarta, mengatakan sangat repot mengurus rumah tanpa bantuan ART.
Ia sudah menggunakan jasa ART lebih dari 10 tahun.
Kalau untuk nyuci baju itu emang berat banget buat saya gitu ya.
Ya itu yang sangat ngebantu banget gitu, ada ART gitu.
Yang jelas repot banget, saya harus mengerjakan sendiri, mulai dari nyapu, ngepel, untuk nyuci baju sama gosok.
Itu saya biasanya sih laundry gitu.
Senada dengan Siska, Regina juga menggunakan jasa ART untuk membantu pekerjaannya sebagai pengusaha makanan.
Regina mengatakan ia biasa mencicil pekerjaan rumah agar tidak menumpuk.
Ya sedikit-sedikit, mau nggak mau dikerjakan sendiri, begitu.
Kalau nggak, makin lama makin numpuk.
Menurut psikolog Vera Ita Williana Hadiwijoyo,

Telah bergantung pada ART untuk membantu pekerjaan rumah.
Menurut Vera, ibu rumah tangga sebaiknya memiliki rincian pekerjaan agar memudahkannya.
Ketika ditinggal mudik Lebaran oleh ART.
Sebaiknya dibikin tuh rinciannya, mungkin yang biasa dikerjakan ART.
Nah, itu dibagi tugas.
Atau mungkin ada tugas-tugas yang biasa ditunda dulu gitu ya.
Bisa ditunda dulu atau dikerjakan sebisanya aja gitu.
Karena toh kita juga mau apa ya, berlibur Lebaran dengan senang juga ya.
Dengan mental sehat gitu ya.
Jadi jangan terlalu juga dibuat menjadi stres nih dengan ART pulang gitu.
Masalah yang dinilai klasik oleh Vera ini juga diharapkan bisa diatasi dengan baik oleh ibu rumah tangga.
Agar Lebaran tahun ini bisa dirayakan dengan sukacita.